Ini kolaknya mancul, mantap betul.
Pade, pade, pokoknya aku dulu, Pade. Aku yang harus nyobain pertama.
Ini kolak apa namanya? Ini kolak biji salak, Pak De.
Biasanya di bulan Ramadan itu namanya kolak, biji salak itu bunyinya blebek, blebek, empuk. Jarang loh yang bunyi.
Kal, kal, kal, bangun kal. Cepetan ada campir hantu. Aduh, suakit tenan rek.
Sahur.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ismail, kamu udah bangun? Udah, makanya dari tadi di sini.
Oh, yang lain belum dibangunin ya? Udah, tadi malah tidur lagi. Oh, ya wes, udah, nggak usah kamu bangunin.
Biar Ustadz aja yang bangunin ya. Kamu tutup kupingnya. Ah, beneran Pak Ustadz? Iya, tutup kupingnya ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ini kalau Ustadz jelasin cara bikinnya alat kayak gini bisa-bisa sampai subuh. Nanti yang ada kalian.
Waalaikumsalam. Jangan buru-buru ya, karena buru-buru itu temannya setan ya. Awas hati-hati.
Maafin Haikal ya, Pak Ustadz. Haikal tadi bangunin Pak Ustadznya lama banget.
Pak Ustadz. Soalnya Pak Ustadz, Haikal tadi malam habis cari malam Lailatul Qadar.
Bener Ustadz. Iya Ustadz, sama saya juga. Saya itu capek banget karena Pak Ustadz, waktu itu kita nyari Lailatul Qadarnya.
Salah tempat gitu, Pak Ustadz. Astagfirullahalazim. Anak-anak, ini semuanya tolong dengarkan ya. Ini.
Sebenarnya tentang malam Lailatul Qadar itu sudah sering dijelaskan. Ini kalian salah kaprah tentang.
Yang disebut dengan malam Lailatul Qadar atau malam 1000 bulan ya. Ya udah, nanti pas ceramahnya Ustadz.
Muhtar di subuh hari ya. Kita akan bahas sama-sama tentang malam Lailatul Qadar ya. Sekarang kemudian kalian.
Santap sahur dulu, terus jangan lupa baca doa niat puasanya dalam hati kalian masing-masing.
Paham tuh? Paham. Makasih, Pak Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anakku yang Ustaz cintai, sama halnya dengan kematian. Ternyata malam Lailatul Qadar itu
Dirahasiakan oleh Allah kapan datangnya. Kenapa? Apa rahasianya? Apa hikmahnya agar kita selalu
Lebih semangat lagi untuk berdoa dan beribadah. Bandingannya satu malam itu 1000 bulan. Kalau
Dikalkulasikan tahun 83 tahun 4 bulan. Berapa malam? 30.000 malam.
Semangat banget ini. Lagi bikin apa, Mister? Ini namanya kolak. Pak Ustadz, ayang bulbul aku lagi.
Bikin kolak biji salak. Soalnya tadi pas sahur, saya sama Pak Srikiti makan salak. Jadi kumpulin bijinya.
Biar bikin kolaknya. Oh. Oh ya. Emang bisa, Positi? Wih, Pakde makanannya begitu. Ya bisa dong, Pakde. Pakde nggak.
Lihat tuh semangat Ayang Bulbul aku. Oh, semangatnya seolah-olah mencerminkan dia itu koki terbaik.
Di Indonesia. Biarkanlah Pade, biarkanlah dia berkreasi. Ya, yang bulbul.

Khawatir kejadian itu terulang kembali. Yang lalu-lalu itu saya suruh parut kelapa itu yang.
Diparut kentang, wortel. Ini takut-takut. Maaf ya, kejadian lagi. Saya mau periksa dulu.
Ini kolaknya mancul, mantap betul.
Pade, pade, pokoknya aku dulu, Pade. Aku yang harus nyobain pertama.
Biasanya di bulan Ramadan itu namanya kolak, biji salak itu bunyinya blebek blebek empuk. Jarang.
Namanya kolak biji salak beneran.
jarang loh yang bunyi
Eh.
Thank you.
bukan begitu caranya

Eh, kenapa pada nyenderan di aku sih?
Kalian tuh ngapain sih nyenderan di aku?
Mendingan nyindiran di tembok. Emang dikira ini rumah nenek.
Kayak gorengan gak laku aja melehoi.
Pede.
Kamu kalau mau berdiri bilang-bilang dong.
Mau. Bandel banget sih.
Assalamualaikum. Air minum. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Anak-anak, ini ada air mineral.
Nanti air mineral ini untuk kita buka puasa bareng ya.
Nanti tolong dirapin di sebelah sana ya.
Iya, Pak Ustadz.
Ingat, jangan diminum.
Soalnya ini buat buka nanti.
Nggak boleh diminum ya.
Tapi disedot boleh? Enggak boleh. Iya.
Ingat, nggak boleh diminum.
Cuman bolanya dicerna.
Emang ini kenapa nggak boleh diminum ya?
Ini kan air biasa.
Lukman, iya, Ustadz juga tahu itu air biasa, itu air matang, boleh diminum.
Tapi nanti minumnya ya, kalau udah kedengaran azan maghrib. Oh.
Nah, sekarang kan Lukman masih puasa, ya kan?
Oh iya iya, untung aja Lukman nggak minum kayak begini nih.
Allahumma barik lana.
Silahkan kalian semuanya makan.
Jangan ada yang ngobrol.
Jangan ada yang bercanda.
Fokus sama makanannya.